Sementara sejumlah keluarga dan kerabat korban penembakan pelaku pencurian motor di Karawaci, Kota Tangerang, Banten.
Terus berdatangan ke Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Korban akan dimakamkan pada Selasa pagi usai disemayamkan di rumah duka.
Jenazah Italia Chandra Kirana Putri, korban penembakan, menjalani otopsi di Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang, Banten, Senin malam.
Keluarga dan kerabat korban penembakan terus berdatangan ke rumah sakit.
Ibu dan ayah korban pun tak mampu menutupi kesedihan atas peristiwa sadis yang merenggut nyawa putrinya.
Italia Chandra Kirana Putri merupakan anak kedua dari pasangan Sugiyarti dan Ferry Chandra.
Korban diketahui baru saja wisuda ilmu kedokteran.
Peristiwa penembakan berawal ketika pelaku yang hendak mengambil motor dipergoki ibu korban.
Kemudian korban keluar dan mengejar pelaku sambil berteriak.
Merasa terdesak, pelaku akhirnya menembak korban.
Jadi Italia tuh bersama mamanya di rumah.
Jadi mamanya tuh minta.
Bantuin potong buah. Nah,
Tiba-tiba tuh suara pagar tuh bunyi.
Mereka pikir itu kucing.
Nah, mamanya keluar dari pintu depan.
Buka Pintu Kasanda.
Tiba-tiba itu rampok udah jangan keluar.
Gua tembak lu kalau keluar.
Italia yang keluar dari samping.
Loncat itu si perampoknya itu keluar.
Kita lihat timpuk pakai sapu atau apa gitu.
Tadi mamanya menerangkan ke kita.
Setelah itu sempat gantian.
Itu si pengemudinya.
Menurut CCTV tetangga juga begitu.
Italia masuk, balik lagi langsung didor.
Saat itu juga.
Korban dikenal sebagai pribadi yang baik dan periang serta pemberani.
Dia anaknya baik.
Terus suka ceplos-ceplos apa yang nggak dia suka, apa yang dia suka.
Biasanya langsung diungkapin gitu.
Kalau yang dia nggak suka apa-apa, dia pasti langsung bilang. Bilang.
Tapi memang orangnya berani ya gitu.
Iya, dia orangnya berani banget.
Dia tuh orangnya mandiri.
Dari hasil olah TKP sementara dan rekaman kamera CCTV,
Polisi telah mengantongi identitas pelaku perampokan disertai penembakan.
Dodi Wahyu, Tangerang, Banten.
Pihak kepolisian setempat juga meyakini.
Mengiyakan juga jika memang menjelang Lebaran.
Akan ada banyak sekali kriminalitas yang tersebar.
Untuk itu butuh proaktif juga dari masyarakat.
Bukan cuma pihak kepolisian yang mengamankan wilayah sekitar ya.
Tapi juga seperti security.
Siskamling juga kemudian digalakan.
Kalau ada tindak tanduk yang mencurigakan, silakan laporkan.
Jangan hakimi dulu.
Dan jangan main hakim sendiri, itu yang terpenting juga.
Namun memang kalau membicarakan mengenai kejahatan ini.
Dua kejadian yang serupa begitu dengan aksi penembakan.
Apalagi saya memperhatikan mengenai izin kepemilikan senjata api.
Apalagi juga mungkin perakitan sendiri senjata yang dimiliki oleh para pelaku ini kita masih belum tahu.
Tapi yang di pom bensin ini.
Itu kemarin kalau saya tidak salah ditembak di bagian kepala.
Sangat muda, umur 30 tahun baru memiliki seorang bayi begitu.
Dan bisa dibayangkan apa yang terjadi dengan keluarganya.
Dan kita benar-benar sangat menyayangkan kejadian ini.
Dan jangan sampai ada lagi begitu.
Tentu satu ini kasus yang kemudian segera dilakukan.
Ataupun ditindaklanjuti oleh pihak kepolisian.